Penasihat Pimpinan Pusat Muhammadiyah Amin Rais menilai Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir melakukan penyelewengan.
Lantaran membebaskan warga Muhammadiyah pada pemilihan presiden Pilpres mendatang.
Amin juga menyinggung ada sebagian warga Muhammadiyah yang dia sebut sontoloyo dan konyol.
Hal ini disampaikan Amin Rais yang juga Dewan Pembina Kampanye Calon Presiden Prabowo Sandiaga Uno.
Di hadapan ribuan warga Muhammadiyah Surabaya yang menggelar Milad Muhammadiyah ke-106 pada Selasa 20 November 2018.
Meski tidak menyebut nama, Amin Rais berkali-kali mengajak warga Muhammadiyah untuk mengganti kepemimpinan nasional.
Mantan Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat itu menilai Ketua PP Muhammadiyah Haedar Nashir menyeleweng.
Boleh sampai nanti Haidar Nasir mengatakan untuk pilpres terserah masing-masing monggo. Itu namanya bukan fatwa, tetapi itu penyelewengan, ya. Tidak boleh. Ya. Jadi kalau ada ketua Muhammadiyah mengatakan untuk pileg monggo terserah keyakinan masing-masing.
Itu masih diampuni Allah, masih makul, masih masuk akal.
Ya. Tapi kalau perek monggo sak kersa panjenengan, sak karepmu Mbah atau Pakde atau Pakle, itu namanya bukan fatwa.
Tentu akan saya jewer keras kalau sampai nanti ada seperti itu.